Pasangan pengantin yang masih berstatus pelajar SMP di Kabupaten Bantaeng, Sulawesi Selatan gagal menikah.
Rencananya akan berlangsung pada hari kemarin.
Izin pernikahan keduanya terganjal karena kedua calon mempelai baru mendaftar pada 11 April dan harus menunggu 10 hari setelah pendaftaran.
Dengan Mas Gyul, Samsudin dan Fitrah Ayu meninggalkan kantor urusan agama Kecamatan Bantaeng, Kabupaten Bantaeng, Sulawesi Selatan.
Keduanya belum bisa melangsungkan pernikahan Senin ini.
Alasannya, Kepala Kantor Urusan Agama belum menerima kelengkapan berkas dari kedua calon pengantin.
Sesuai aturan, setelah mendaftar sejak 11 April 2018 lalu, keduanya baru dinikahkan setelah 10 hari kemudian.
Selain itu, mereka harus mengantongi izin dari kepala kecamatan tempat mereka tinggal.
Akhirnya mereka pun kembali ke rumah mereka di Desa Letta, Kecamatan Bantaeng.
Karena yang bersangkutan.
Mendaftar tanggal 11 April ini, sementara dalam peraturan itu pasangan nikah boleh melangsungkan pernikahan setelah 10 hari pendaftaran.
Tinggal ini yang sementara diurus oleh keluarga calon pengantin.
Dan kalau ini ada, maka yang bersangkutan bersyarat untuk kami.
Berikan layanan pernikahan.
Keduanya menjadi sorotan karena usia mereka terlalu muda untuk menikah.
Syamsuddin baru berusia 15 tahun, sedang Fitrah baru berusia 14 tahun dan masih menginjak kelas 2 di salah satu sekolah menengah di Kabupaten Bantaeng.
Mereka meminta menikah karena calon perempuan kerap berpindah setelah ibunya meninggal tahun lalu.
Ahmad Syamsuddin, Bantaeng, Sulawesi Selatan.